Laguna Albania terkenal dengan populasi burung yang bermigrasi.
Namun para ahli memperingatkan bahwa jumlah burung menurun seiring dengan urbanisasi dan perubahan iklim yang mungkin menjadi penyebabnya.
Laguna ini adalah surganya para pengamat burung.
Sebanyak 196 spesies tercatat pernah ditemukan di lahan yang indah di Albania Utara ini.
Dan kawasan ini telah dilindungi berdasarkan hukum Albania sejak 19.
Dan karena banyaknya populasi burung yang berkumpul, tempat ini menarik bagi lebih dari 30.000 wisatawan setiap tahunnya.
Banyak yang datang di musim dingin untuk melihat kesempatan mengamati burung.
Namun keindahan laguna ini sudah tidak seperti tahun-tahun sebelumnya.
Para ilmuwan mengatakan populasi burung yang bermigrasi berada dalam ancaman.
22.000 burung yang bermigrasi pada tahun 2018.
Tetapi jumlah itu menurun menjadi 10.000 pada tahun 2024.
Lembaga swadaya masyarakat yang fokus satwa, mengatakan
Kemungkinan besar penyebabnya adalah urbanisasi dan perubahan iklim.
Me gjithë vlerat që kanë, ato ndjehen të kërcënuara dhe ne besojmë që kërcënimi kryesor në gjithë.
Këto vitet e fundit, e sidomos pas viteve 90, është urbanizimi në rritje pranë tyre.
Dhe presionet që vijnë prej urbanizimit që lidhen me shumë faktorë tjerë, shqetësimin, ndotjen, mund gjuetinë e paligjshme.
Laguna di Albania merupakan tempat berlindungnya burung flamingo dan pelikan.
Tetapi jumlah kedua spesies ini juga makin menurun.
Peneliti dan lembaga swadaya masyarakat meminta pemerintah untuk memikirkan secara hati-hati.
Mengenai tingkat pariwisata di lokasi ini.
Pariwisata yang besar-besaran berdampak pada menurunnya populasi burung.
Dengan adanya pariwisata, maka akan bertumbuh pula bangunan infrastruktur.
Yang membuat tempat ini mengalami degradasi habitat atau hilangnya habitat suatu spesies.